Kalau saya mah berapa aja sanggup.
Sobri mau jalan-jalan dulu.
Kopinya yang sedang.
Kamu udah pulang mau makan?
Mau dapat uang.
Neng teh khawatir.
Insya Allah Akang dapat uang.
Yang penting makan udah usaha.
Siapa tahu uangnya teh.
Itu cuma alasan dia aja.
Ya jangan-jangan itu teh motor curian, Kang.
Terus Hasannya mau kabur.
Makanya dia pura-pura jenguk uaknya.
Gak mungkin atuh, Neng.
Akang teh tahu si Hasan kecilnya.
Akang teh ngojek pake apa tuh?
Ya mendingan gak usah ngojek.
Daripada Akang ditangkap sama polisi.
Febri nggak mau makan.
Eh, itu bapak udah masakin.
Pepes ikan mas kesukaan kamu.
Sejak kapan Febri suka pepes ikan mas?
Febri itu sukanya fried chicken.
Bapak kali yang suka pepes ikan mas.
dia sudah pernah part de pl sighs
Berarti tidak boleh ada benda-benda tajam.
Aceng beli TV baru eh.
Merek yang biasa.
Supersonic mah tuh TV paling mahal, Ceng.
Tapi cuma yang kecil dan cuma 50 inch. Lah, cuma.
Ari 50 in mah.
Ya buat kamu, Tang.
Tapi kalau di ruang tamu saya kelihatannya kecil.
Ada kabelnya tuh, Ceng.
Masalahnya teh bukan sekali dua kali, Kang.
Tapi 3 kali berturut-turut.
Mimpinya teh sama.
Emang mimpinya teh kayak gimana?
Udah masuk kak?
Anterin saya ya, Kos.
Neng, Akang nganterin ke Akum dulu ya.
Doi, hari kamu jadi ngelamunin apa itu teh?
TV-nya Kang Dadang nggak ada kabelnya tuh eh.
Gimana cara nyetrumnya ya?
Si Akum.
Kum, mau ke mana, Kum?
Kasihannya si Akum atuh, Ceng.
Kirimannya belum masuk juga eh.
Kalau kerja teh kayak istri saya.
Istri saya pergi 1 jam.
Istri saya udah mau diangkat anak sama majikannya.
Surat adopsinya aja udah dibuat.
Istri kamu kan udah dewasa.
Kok nggak pernah cerita pengalaman kerja emak di luar negeri?

Tuh.
Dede teh seneng aja ngedengar pengalaman emak di luar.
Supaya kamu berangkat.
Gak ada hubungannya ke situ atuh, Mak.
Emak nggak pernah punya pengalaman buruk.
Ya udah ceritain aja tuh, Mak.
Kalau udah lupa.
Dari mana tuh Emak teh tahu kalau Emak nggak pernah punya pengalaman buruk?
Kan nggak semuanya emak lupa.
Kalau gitu ceritain yang inget aja.
Emak nggak mau nginget-ngingetnya.
orang tua kok dipaksa
orang tua kok dipaksa
Bener banget, Kang Idoi.
Hebat dari Hong Kong.
Kalau ada arisan, si Akum nggak mungkin punya masalah kayak gini.
Tapi kira-kira perbulannya berapanya?
Kok ini pada ngeliatin saya?
Kalau saya mah berapa aja sanggup.
Sekarang mah terserah kalian aja, kalian sanggupnya berapa.
Tapi jangan besar-besar.
Kasian kamu juga, Dan.
Istri kamu kan baru berangkat kerja.
Belum dapat kiriman.
Tuh, apalagi si Ujang tuh.
Istrinya cuma kerja di Jakarta.
Gak usah, Pak, saya tunggu di sini aja.
Nah, itu Kang Dadang itu.
Gabung atuh Kang Dadang, ini teh lagi ngomongin masalah arisan.
Iya tuh, Kang Dadang.
Jangan sampai kejadian Akum itu terulang lagi.
Jadi masalah arisan ya?